Sementara itu, Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia PSI Kaesang Pangarep mengaku menerima hasil pemilu dengan legowo.
Dan belum memikirkan untuk menggugat ke Mahkamah Konstitusi.
Kaesang juga tidak mempermasalahkan jika PSI tidak berhasil lolos ke Senayan.
PSI saat ini tengah mempersiapkan strategi untuk pilkada dan menyiapkan kader-kader terbaik.
Untuk mengikuti pemilihan kepala daerah, terutama basis pemilihan PSI.
Kaesang pun mengklaim tidak akan meminta jatah menteri kepada presiden terpilih.
Yang masalah gugatan ya nanti kita lihat dulu. Tapi ya masa mau gugat 200 ribu suara itu dari mana gitu. Semua kan ada saksinya semua.
Saya kira kan pemilu kali ini juga sudah cukup baik dilaksanakan oleh KPU.